Kembali di Kompas Siang, Saudara, setelah sempat ditunda sidang pembacaan nota keberatan atau eksepsi mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo akhirnya digelar hari ini.
Nota keberatan Syahrul Yasin Limpo dibacakan oleh tim kuasa hukum.
Tidak hanya Syahrul, dua terdakwa lain, yakni mantan Sekjen Kementan Kasdi Subagyono dan Direktur Alat dan Mesin Kementan 2023 Muhammad Hatta juga turut membacakan eksepsi.
Keduanya didakwa bersama dengan Syahrul Limpo melakukan pemerasan serta menerima gratifikasi dengan total 44,5 miliar rupiah.
Sidang eksepsi pada pekan lalu sempat ditunda karena hakim berhalangan hadir.
Kita pantau jalannya sidang eksepsi mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo. Sudah ada jurnalis Kompas TV Nanda Aprilia di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Nanda, tadi dalam nota keberatan.
Atau eksepsi dari Syahrul Yasin Limpo.
Apa saja poin-poin keberatan yang dibacakan oleh tim kuasa hukum Syahrul Limpo terkait dengan surat dakwaan dari jaksa?
Setidaknya ada 4 poin yang sudah kami rangkum dalam sidang eksepsi atau pembacaan eksepsi atau nota keberatan yang dibacakan oleh kuasa hukum dari terdakwa di sini dari Syahrul Yasin Limpo.
Namun yang perlu digarisbawahi di sini.
Juno dan juga saudara, bahwa tadi kuasa hukum dari terdakwa ini menyebut sebenarnya surat dakwaan yang disusun oleh jaksa penuntut umum.
Ini tidak cermat, tidak jelas, dan tidak lengkap serta kabur.
Untuk poin pertama, muatan dakwaan ini dinilai bertentangan dengan fakta.
Yang pertama ini diungkapkan adanya perbedaan jumlah iuran Ditjen Tanaman Pangan 2025.
Sebagaimana dalam dakwaannya dalam dibacakan oleh jaksa penuntut umum kemarin bahwa untuk Ditjen Tanaman Pangan 2023 ini.
Memberikan iuran sebesar 990 juta rupiah terhadap Syahrul Yassin Limpo.
Namun kalau merujuk dalam BAP yakni BAP dari Edi Eko Sasmito yang pada saat ini masih menjabat sebagai Kepala Bagian Umum Sekretariat Direktorat Jenderal Tanaman Pangan.
Sampai dengan saat ini, ia mengaku dalam BAP-nya adalah total keseluruhannya senilai Rp890 juta.
Artinya tidak ada poin poin ketidaksesuaian terkait dengan.
Isi dakwaan dan poin-poin yang ditemukan oleh kuasa hukum.
Serta yang selanjutnya poin kedua di sini Juno, bahwa soal meminta jatah 20.
Sebagaimana kita tahu dalam dakwaan yang dibacakan JPU kemarin, ada permintaan jatah atau patungan.
Yakni dimintai oleh Syahrul Yassin Limpo kepada setiap eselon 1 di Kementerian Pertanian.
Baik itu dari sekretariat dan juga ditjen-ditjen lainnya.
Namun ini ditampik nyatanya pada eksepsi yang dibacakan.
Oleh kuasa hukum Syahrul Yasin Limpo bahwa soal meminta jatah 20% ini dari masing-masing ditjen di Kementan.
Merupakan bentuk upaya dari jaksa penuntut umum untuk mendramatisir dari perkara ini.
Kemudian untuk poin yang ketiga, tadi dibacakan juga bahwa penuntut umum ini dinilai mencampur adukan penggunaan uang.
Untuk kepentingan pribadi dan kepentingan dinas.
Nah, ini yang tadi disebutkan dan ditegaskan oleh dari kuasa hukum Syahrul Yasin Limpo bahwa
Tadi dalam dakwaannya disebut pengumpulan uang untuk kepentingan pribadi dan juga keluarga.
Sebagaimana kita tahu dalam dakwaannya kemarin, memang uang-uang yang dilakukan atau pemerasan yang dilakukan oleh Syahrul Yassin Limpo ini diduga untuk kepentingan pribadi.
Dan juga kepentingan dari keluarga salah satunya.
Namun ditegaskan salah satu contoh tadi yang dipaparkan adalah untuk kepentingan pribadi penggunaan charter pesawat.
Ini tidak demikian bahwa tadi dari kuasa hukum ditegaskan charter pesawat atau sewa pesawat.
Ini tidak hanya digunakan oleh terdakwa saja.
Namun ini digunakan untuk kepentingan dari Kementerian Pertanian.
Yakni digunakan untuk kepentingan dinas.
Nah, untuk poin yang terakhir, yakni dari hal tersebut menyambung soal lelang jabatan dan tuduhan pengumpulan uang ini tidak benar adanya.
Maka tadi secara tegas menilai surat dakwaan JPU ini tidak cermat, tidak lengkap dan juga sangat kabur.
Dan dinilai bahwa ini bisa batal demi hukum.
Nah, namun yang menjadi pertanyaannya di sini Juno,
Secara garis besarnya dari dakwaan yang disampaikan oleh JPU kemarin adalah dugaan pemerasan total senilai 44,5 miliar rupiah.
Namun seiring tadi kami mendengar pembacaan dari eksepsi atau nota keberatan dari kuasa hukum dari Syahrul Yassin Limpo.
Terkait hal ini tampaknya memang tidak atau bahkan tidak ada singgungan pembahasan atau menampilkan terkait dengan hal tersebut.
Namun memang terlebih lagi untuk poin yang ini ada soal uang pemerasan.
Yang diperuntukkan kita tahu tadi tidak hanya untuk pribadi saja, untuk tidak hanya untuk keluarga saja.
Bahwa dalam dakwaan dari JPU kemarin uang ini digunakan juga untuk keperluan kado.
Bahkan ini uang juga mengalir ke salah satu partai yang menaungi Syahrul Yassin Limpo pada saat itu, yakni Partai Nasdem.
Namun ini tidak ada penjelasan yang kami dengar dalam eksepsinya terkait dengan hal tersebut.
Nah, tentu dari hal ini dari kuasa hukum terdakwa meminta tiga hal.
Menjadi pertimbangan dari majelis hakim dari yang dibacakan nota keberatan pada hari ini.
Yang pertama menerima eksepsi penasehat hukum terdakwa.
Kemudian akibat surat dakwaan tidak cermat ini, maka dinilai dakwaan ini batal demi hukum.
Dan juga terdakwa atau tahanan ini seketika putusan selak nanti ini dapat diputuskan atau dibebaskan.
Setidaknya itu yang menjadi harapan dari kuasa hukum terdakwa.
Dan untuk saat ini memang kita tahu tidak ada pembacaan eksepsi dari pihak terdakwa.
Selanjutnya pada saat ini memang masih terus berlangsung sebenarnya, Juno.
Untuk sidang eksepsinya baru saja selesai untuk pembacaan nota keberatan dari terdakwa Syahrul Yasin Limpo.
Yang kemudian akan disusul oleh pembacaan nota keberatan.
Dari dua terdakwa lain yang kita tahu ini merupakan tangan kanan dari Syahrul Yassin Limpo.
Yakni Kasti Subagiono dan juga Muhammad Hatta.
Jadi sama-sama kita tunggu bagaimana kelanjutan ke depannya, Juno.
Bagaimana proses pengadilan terhadap mantan Mentan Syahrul Yasin Limpo.
Jurnalis Kompas TV Nanda Aprilia dari Pengadilan Tipikor Jakarta.